Panda raksasa asyik bersantai sambil bersantap di kebun binatang Chongqing, Tiongkok, Rabu lalu.
Bak sedang mengadakan pesta, mereka duduk rapi mengelilingi meja sembari menikmati buah-buahan.
Yang dibentuk seperti kuliner hotpot versi wadah bambu.
Isinya berupa potongan semangka, rebung, dan wortel yang segar.
Menurut pihak kebun binatang, kegiatan makan bersama di meja sudah sering dilakukan para panda.
Momen mengemaskan ini selalu menjadi tontonan favorit para pengunjung.
Kalau di prefektur Wakayama, Jepang, kecintaan pengunjung terhadap panda levelnya lebih tinggi.
Di Adventure World Shirahama, sebuah taman hiburan sekaligus kebun binatang.
Panda raksasa begitu populer sehingga cindera mata makhluk menggemaskan ini laris manis.
Seperti boneka, cangkir, hingga kartu ucapan.
約500種類ぐらいのパンダオリジナ

Fasilitas hiburan termasuk komedi putar dan kereta luncur dirancang dengan elemen panda.
Sejumlah restoran juga menawarkan makanan bertema panda, salah satunya bapau hingga nasi kare.
Kalau ingin bermalam, pengunjung bisa memesan penginapan berbentuk kubah panda.
Sejak panda tiba di taman hiburan tahun 2022, Prefektur Wakayama menjadikan panda sebagai maskot pariwisata.
Elemen panda bisa ditemukan di banyak tempat seperti bandara dan stasiun kereta.